Lagi begini sempet-sempetnya lu.
Ingat nih pesen gua.
Gua nggak mau anak serigala.
Sampai neror anak warior.
Lu urusin nih berdua.
Lo apain kayak obatin, kesian tuh.
Duh, lama banget sih gak nyampe-nyampe.
Biar nanti kalau perlu si Boy tuh sampai.
Siapa juga yang mau digendong?
Terus mau lo apa sih?
Ditarik nggak mau, digendong nggak mau.
Gue udah lapar nih.
Ya tinggal diarahin aja susah banget ya.
Ayo, ayo ikut diem nurut aja ya.
Pasti yang udah nekat nyerang kalian.
Ya namanya juga gue terlalu tampan.
Jadi wajar lah.
Banyak yang ngiri sama ketampanan gua.
Makanya banyak yang pengen bikin gue bonyok.
Eh combro, lagi begini bisa gak sih lo gak usah halu?
Gara-gara kita nggak bisa tahu siapa yang nyerang kita.
gak bisa ngeri sama jaket lagi

Lu berdua.
Kita diserang gara-gara pakai jaket klub warrior.
Dan kita juga.
Waktu minta dilepas jaketnya.
waktu minta dilepas jaketnya
gue juga di ancam

kalo gua sama kurus mau hidup tenang
Sama kurus mau hidup tenang.
Kita berdua harus keluar dari klub.
Yor.
Tau gak siapa yang nyerang lo?
Kita berdua gak ada yang tahu siapa yang udah nyerang kita.
Dia pakai helm full face dan juga pakai jaket geng serigala.
Lo gak tau segimana dia orangnya?
kurus lah ideal kaya gue
Ideal kayak gue.
aduh aduh aduh aduuh
Bisa nggak bercanda? Ini lagi serius nih.
Yang bisa ngeliat badan lu kurus itu cuma makhluk goib.
Kalau ditanya serius, jawab serius.
Ini kok aneh ya?
Abis gue sama si Combro diserang, lu juga diserang.
Apa jangan-jangan orangnya sama, Yan?
Ini udah pasti sama lah.
Polanya udah kelihatan banget.
Mereka pasti satu persatu ngabisin anak warrior nih.
Wah, kayaknya geng serigala emang bener mau hancurin klub warrior.
Yaudah kita balas aja lah.
Kita gak akan serang markas serigala tanpa persetujuan Boy.
Mulai sekarang kita harus ekstra hati-hati.
Jangan ada yang keluyuran sendirian.
Kalau bisa berdua atau lebih.
Kecuali si Gary gak apa-apa sendirian.
Karena dia belum bisa move on dari mantannya.
Yeay, lagi begini sempet-sempetnya lu.
Ingat nih pesen gua.
Gua nggak mau anak serigala sampai neror anak warrior.
Lu urusin nih berdua.
Duh, lama banget sih gak nyampe-nyampe.
Sabar dong, Sil.
Pokoknya Sila itu gak boleh kalah sama Reva.
Soalnya nih ya, Sil.
Kalau dilihat-lihat, Reva tuh cantik banget tau.
Dia itu makeupnya tipis-tipis aja mukanya udah glowing.
Tanya aja sama Reva.
Dia itu perawatannya apa?
Terus minta spill skincare-nya.
Ih, lo bisa diem kan ya?
Gak usah bahas-bahas dia.
Gue denger namanya aja pusing tau gak?
Sekarang lo bahas kecantikan dia.
Cantik juga enggak.
Musuh dalam selimut kayak gini enaknya kita hanyutin ke laut aja kali ya, Sil.
Ih, kok diceburin ke laut sih?
Jangan kayak gitu dong sama Tata.
Skincare sama perawatannya Reva tuh apa?
Aduh, udah deh.
Gak usah dibahas.
Ya kalau lo nggak percaya terserah sih.
Gue kalau lidah lo yang ngomong.
Lu kenapa sih jadi orang gak percayaan banget?
Tinggal duduk aja terus nunggu.
Biasanya dua, samain aja.
Tunggu bentar ya.
Hah? Demi apa, demi apa?
Barusan gue liat Boy berduaan sama Reva di taman.
Serius lo ngeliatin Boy?
Hani udah kelewatan di taman.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti dong.
Kan kita belum sampai tujuan, Neng.
Aduh, udah gak jadi ke sana, berhenti sekarang juga.
Ayo cepetan, ini urgent.
Aduh, nanti keburu jauh lagi.
Saya nggak berani, Neng.
Soalnya di depan ada larangan berhenti.
Terus saya dilaporin ke perusahaan.
Duh, Pak, ini itu masalah hidup dan mati.
Bapak mau tanggung jawab?
nantinya neng di depan ya neng
Sekarang Boy sama klub Warrior pasti lagi emosi.
Gue yakin gak lama lagi mereka bakalan nyiapin strategi buat nyerang geng serigala.
Keuangan serigala sekarang bener-bener kacau.
Kayaknya bisnis kita bakal hancur.
Semua pelanggan pada pergi.
Karena udah gak percaya lagi sama Mondi.
Sejak kapan kalian punya bisnis?
Terus emangnya kalian tuh bisnis apa?
Gue gak mungkin cerita ini ke Dian sekarang.
Kalau Deyan tahu geng serigala punya bisnis ilegal.
Dia belum tentu mau gabung sama geng ini.
Gue gak bisa cerita sekarang.
Nanti kalau lo udah bener-bener gabung sama geng serigala.
Lo bakal tahu sendiri.
Yang terpenting, sekarang Mondi bener-bener panik.
Dan anak-anak semua udah gak suka lagi sama Mondi.
Kalau itu masalahnya, lo tenang aja.
Gue akan transfer ke rekening lo sekarang.
Gue tahu mereka pasti lagi banyak masalah kan, lagi butuh.
Kalau mereka nanya, bilang aja itu bentuk kepedulian gue sama geng serigala.
Bentar lagi gue kirim.
Geng serigala semakin gampang gue kuasai.
Sekarang gue tinggal manfaatin Mondi.
Biar gue masuk ke dalam geng.
Karena ada hal penting yang mau gue bahas sama lo.